Jadi gue dapet dunia akhirat.
Kalau udah nyampe di sono, ses meses gua. Ses meses.
Jangan pergi, Mat. Somad, jangan pergi.
Hah? Apa?
Lo awas yang belakang.
Enak aja lo.
Rambutan, rambutan, rambutan.
Luna Maya. Eh, sini lah. Aneh.
Mama.
Mana setoran gua? Hah?
Hahehe deh. Saya bayar. Mana setoran gue?
Segini aja, Mbak. Oh, cuma segini? Adanya segitu doang.
Kagak ada lu.

lu suka kagak suka
Ogah.
Suruh kawin sama dia.
Eh, Rini, lu kan udah perawan. Babe mau kawinin lu sekarang sama si Jambang. Iya, Rin. Lu suka kagak suka, mau nggak mau, lu harus kawin sama si Jambang. Dia itu preman.
Tajir. Bener tuh apa kata nyokap lo.
Wilayah kita akan jadi lebih gede.
Babe yang megang preman di kampung rambutan.
Nah, si Jambang yang megang preman di kampung Ciledug.
Kita akan bagi-bagi hasil ini. Kita akan tajir, doku.
Pokoknya kagak mau kawin sama si Jambang.
Banyak bulunya, kayak monyet tau gak?
Biar nih nyokapnya yang ngeberesin.
Anak nggak tahu diuntung.
Kenapa sih kagak mau kawin sama si Jambang?
Ayah tuh kagak mau ya punya calon suami preman.
Jadi pengen ada perubahan dong. Kagak ngerti banget sih.
Lo, hah? Lu berani
Nolak kemauan Babe, ha?
Dia malah ngelawan. Udah diem.
Dia udah berani nolak kemauan Babe.
Eh, nah alusan dikit.
Heh, denger ya, Rin.
Dari kecil, dari orok, lu tuh udah dilatih jadi preman.
Nah, nih tato lu nih nyokap yang bikin waktu lu orok.
Biar lu gedenya jadi preman.
Kita ini keluarga preman.
Sama tuh preman.
Bawel banget sih.
Aduh, di mana harga diri gue sebagai preman?
Kalah sama anak.
Lu memang preman black.
Gua jibang juga lu.
Ah, masa lu dikawinin lu kagak mau?
Coba kalau gua jadi lu, gua pasti.
Yang gue cari itu kriteria cowok tuh yang lain daripada yang lain.
Yang jelas nggak kayak lo berdua.
Yang gue cari itu.
Jadi gue dapet dunia akhirat.
Baik sama gue.
Lah, ini masih tonggos ya?
Mana sih tuh orang?
Diajakin kenalan malah kabur.
aduh aduh aduh
Iya.
Yang begini nih yang gue.
hah gua dapet juga
Namanya lu siapa?
budek lah ya
Budek lo ya? Lo tuh udah tonggos, budek lagi.
Lo mau kagak jadi laki gue?
Jadi pacarnya Mbak.
Udah gue bilang jadi laki gue ya jadi suami gue.
mbak mbak mbak
Yang kayak begini.
Masih cakepan gue ke mana-mana.
Lo lihat dong.
Ya kan? Masih cakepan gue?
Enggak, cakepan ini, Mbak.
Berani lo sama gue.
Sekarang lo harus ikut gue ke rumah Babe.
Hah? Kebalik mata lu?
Rin, biar nyokap lu preman, tapi seleranya tinggi.
Nih, bapak lu mantan cover boy.
Dia ini nih biar begini-begini juga.
Aduh, Rin, tukang kerak telur lu bawa.
Ini roang apa demit?
Ah, kagak nih orang.
Aye tetep mau kawin sama dia.
Karena I cinta sama dia.
Dan dia cinta sama
Om, tante.
Ini cuma salah paham doang beneran.
nyokap sih mbak bi
Turunan lu, blek.